Tidak hanya enak dan menyegarkan, timun suri memiliki banyak kandungan nutrisi yang sangat
Sehat untuk tubuh seperti tinggi antioksidan dan juga serat. Namun ada yang unik di sini.
Timun suri sering kali hanya dapat ditemukan saat bulan puasa Ramadan saja. Lantas, kenapa
Timun suri hanya dapat ditemukan di bulan puasa. Sebentar lagi mau buka puasa, saya mau beli satu cup.
Timun suri. Bapak mau satu ya? Ya, buah yang satu ini memang seolah seperti buah musiman yang hanya
Muncul saat bulan Ramadan. Ketika bulan puasa datang, pedagang buah timun suri ataupun es.
Timun suri menjamur di mana-mana. Tapi di luar bulan puasa, buah ini seolah
Menghilang. Padahal penggemar buah yang satu ini cukup banyak loh. Seperti budaya yang mengental.
Jarang ya, karena memang juga susah ditemuinnya, Kak. Adanya mungkin memang di bulan-bulan puasa aja.
Itu timun suri itu kayaknya udah jadi budaya ya, saya dari kecil gitu. Nah sekarang juga anak-anak.
juga saya siapkan itu karena ditunggunya gitu juga ada tentang ber capitol asked lihat proses pues seakan

Aang, seorang pedagang buah mengaku ia hanya menjual timun suri saat Ramadan saja.
Hal ini karena konsumen cuma mencari timun suri saat bulan puasa.
Selain itu, petani juga menanam timun suri hanya menjelang puasa.
Dibanderol dengan harga Rp10.000 per kilogram, Aang bisa menjual 60 hingga 100 kg timun suri dalam satu hari saat bulan Ramadan.
Petani nggak ada yang nanam. Kalau selain belum puasa ya, kalau mau belum puasa 3 bulan atau 4 bulan pasti udah mulai nanam.
Biasanya kalau timun suri.
Sementara itu, ahli agronomi Irfan Suliansyah mengatakan timun suri sebenarnya bukan tanaman musiman.
Masih satu keluarga dengan melon dan labu, timun suri dapat ditanam kapan pun.
Hanya saja tingginya permintaan terhadap timun suri cuma terjadi di bulan Ramadan.
Timun suri itu sama dengan tanaman-tanaman labu yang lain, sama dengan timun, sama dengan melon gitu.
Dia bisa ditanam kapan saja gitu.
Cuma kan ini masalahnya dengan pasar gitu kan ya.
Pasar terbesar timun suri itu adalah memang pada bulan Ramadan ini.
Orang pasti pada saat berbuka puasa, mereka kan ingin makan atau minum yang segar-segar.
Nah, biasanya dan
Timun suri itu memenuhi unsur itu.
Menurut Irfan, kandungan timun suri sangat cocok dikonsumsi selama bulan puasa.
Selain tinggi kalsium dan fosfor, timun suri juga mengandung vitamin A serta vitamin C.
Yang memiliki karbohidrat dan kadar gula lengkap yang dapat meningkatkan gula darah tubuh saat berpuasa.
Efek segar inilah yang membuat tingginya permintaan selama bulan Ramadan.
Tim Liputan CNN Indonesia.